Minggu sore lalu, Pelabuhan Panglima Utar Kumai, Kabupaten Kotawaringin Barat dipadati calon penumpang kapal laut.
Sebagian besar calon penumpang adalah warga Pulau Jawa yang bekerja di Kalimantan Tengah.
Kepala PT Dharma Lautan Utama Cabang Kumai menyebut dalam 2 hari terakhir sudah ada sekitar 5.000 penumpang yang berangkat ke Pulau Jawa lebih awal.
Untuk peningkatan jumlah penumpang dari hari biasa menjelang Ramadan hari ini, kali tahun ini peningkatan sekitar 15-20% saja.
Calon penumpang kapal laut harus negatif COVID-19 dengan bukti surat keterangan hasil tes antigen.
Penumpang juga harus mematuhi protokol kesehatan.
Mengantisipasi penyekatan saat arus mudik jelang Hari Raya Idul Fitri.
Sejumlah pemudik yang menggunakan
Sepeda motor juga memilih pulang kampung lebih awal.
Hal ini terlihat di jalur utama Pantura Karawang, Jawa Barat.
Dari Tanjung Priok.
Mau ke Tegal. Mau ke Tegal. Ya. Mudik atau gimana? Mudik. Mudik. Kenapa milih
Mudiknya hari ini? Ya, katanya sih nggak bisa mudik kalau itu mau Lebaran. Dalam rangka.
Mudik, betul. Kenapa mudiknya milih hari ini? Kenapa?
Mudik sekarang karena saya di sini.
Dalam rangka untuk menghemat biaya hidup. Seperti itu. Hemat biaya seperti apa tuh, Pak? Menghemat.
Biaya dalam arti biaya makan, biaya dan segala macam. Menghindari penyekatan juga. Gitu. Oh, kalau jadi mudiknya lebih awal gitu. Mudiknya.
Pemerintah resmi mengeluarkan larangan untuk melakukan mudik Lebaran 2022.
Melalui surat edaran Kepala Satgas Penanganan COVID-19 nomor 3.
Tahun 2021, peniadaan mudik berlangsung pada 6 hingga 17 Mei 2021.
Menindaklanjuti surat edaran ini.
Pengelola terminal dan petugas dari Dinas Perhubungan.
Melakukan sosialisasi larangan mudik.
Di Terminal Tanjung Priok, Jakarta Utara pada Senin sore.
Kepala Terminal Tanjung Priok mengatakan.
Telah menyiapkan sanksi tegas apabila ada perusahaan otobus yang melanggar.
Artinya dengan sosialisasi ini.
Paling tidak para pengusaha.
Atau bus ataupun urusan yang ada bus, urusan PU yang ada di terminal.
Mengerti dan mentaati peraturan yang dibuat oleh pemerintah.
Meski kecewa dengan larangan mudik ini,
Salah satu pengurus PO memastikan akan tetap mengikuti aturan yang sudah ditetapkan.
Kalau itu udah peraturan pemerintah ya kita ikuti.
Tapi nanti mau cepat tetap ada pengangkutan.
Tetap akhirnya oke.
Kalau dari Sinarja itu biasanya patuh dengan pemerintah, Mas.
Apa kata pemerintah selalu.
Contohnya tahun kemarin nggak ada mudik, ya tidak mudik.
Namun pengelola perusahaan otobus tetap menyelipkan harapan.
Mudik tetap diperbolehkan dengan penerapan protokol kesehatan ketat. Tim Liputan.